Gunung Merapi yang berada di Jawa Tengah kembali mengeluarkan guguran awan panas ke arah barat daya pada Minggu pagi.
Dari informasi Twitter Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Geologi atau BPPTG.
Kementerian ESDM menginformasikan bahwa pada jam 10 lewat 18 menit waktu Indonesia Barat,
Guguran awan panas Gunung Merapi tercatat di seismogram dengan amplitudo 27 mm dan durasi 158 detik. Setidaknya BPPTKG.
Guguran awan panas Gunung Merapi meluncur pada jarak 2000 meter ke arah barat daya.
Hingga saat ini BPPTKG masih mempertahankan status Gunung Merapi pada level 3 atau siaga.
Namun karena arah angin itu mengarah ke timur.
Maka untuk teman-teman yang berada di Kabupaten Magelang.
Ini sampai saat ini belum ada laporan hujan abu nggih.
Namun kami komunikasi dengan yang lainnya, hujan abu terjadi di wilayah Boyolali.